Jelang keberangkatan jemaah haji gelombang pertama pada 8 Agustus ini,
Indonesia kembali menerapkan sistem e-Hajj untuk memudahkan layanan dan juga pendataan calon haji.
Tetapi sistem ini dinilai masih belum sepenuhnya bebas kendala.
Sistem e-Hajj layanan untuk memudahkan jamaah haji yang telah diberlakukan sejak tahun lalu.
Diharapkan dapat berjalan optimal tahun ini.
Peningkatan layanan antara lain pemberlakuan sistem e-payment untuk pelayanan General Service Fee.
Serta pembatalan visa kini lebih mudah prosesnya.
Bentuk fisik visa kini tidak menyatu dengan paspor dan dapat dicetak ulang di embarkasi wilayah mana pun.
Namun di balik sejumlah kemudahan tersebut masih ada kendala yang harus dihadapi penyelenggara.
Meski demikian, Kementerian Agama menyatakan sistem sudah siap dan membantah adanya keterlambatan visa.
Itu yang agak rumit memang ini baru uji coba ini juga ini. Tahun ini juga, yang tahun lalu kan masih Menjadi masalah kenapa, Pak? Karena kan kalau sebenarnya kalau diakses bisa diakses kapan aja gitu. Iya, tapi kan aplikasinya belum sempurna, masih maintenance terus, masih update terus. Oh, aplikasi belum sempurna.
Masih ada kekurangan, nanti diperbaiki lagi gitu aplikasinya.
Setiap ada kekurangan kita maintenance, maintenance, maintenance gitu, Mbak.
Jadi memang ini sedang penyesuaian terus aplikasi.
Nggak ada keberangkatan, belum kan berangkat nanti tanggal 8.
Kloter pertama itu masuk asrama tanggal
Kalau penerbitan visanya?
Sisanya sudah, alhamdulillah sudah gelombang satu itu sudah selesai.
Jadi kita sekarang mulai hari ini itu masuk ke gelombang kedua.
Gelombang kedua itu kira-kira 14 hari dari mulai sekarang.
Mulai tanggal 8.
Itu 14 hari, itu gelombang pertama.